Bertajuk Indonesia Memanggil, relawan Anies Baswedan bagian Timur Indonesia atau Rela Batin pada Minggu pagi di Makassar menyapa masyarakat.
Memanfaatkan arena Car Free Day di Jalan Boulevard Panakukang, relawan Anies ini mengumpulkan tanda tangan dukungan.
Selain aksi tanda tangan, relawan juga menggelar bakti sosial pemeriksaan kesehatan dan donor darah.
Aksi serupa juga digelar relawan Anies Baswedan di seluruh Indonesia.
Pertanda genderang politik pemilihan presiden 2024 terus ditabuh.
Sementara itu, Dewan Pimpinan Wilayah PAN NTT menjagokan Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah, kader PDIP sebagai kandidat paling tepat yang mampu membangun Indonesia yang berkelanjutan.
Dukungan ini merupakan hasil Rakernis PAN NTT pada Agustus 2022 lalu.
Ganjar Pranowo dianggap tokoh pemersatu bangsa Indonesia dalam Pilpres.

Dukungan terhadap Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo juga datang dari Forum Komunikasi Dewan Pimpinan Cabang Wilayah Matraman, Kediri, Jawa Timur pada Sabtu.
mereka meneklarisikan ganjar pranowo menjadi calon presiden periode dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh sembilan
Deklarasi dan aspirasi dukungan kepada Ganjar nantinya akan disampaikan kepada DPW P3 Jawa Timur.
Dari Bekasi, Jawa Barat, Dewan Pimpinan Daerah Provinsi Jawa Barat Partai Golkar melakukan konsolidasi partai untuk pemenangan Airlangga Hartarto sebagai Presiden 2024 pada Sabtu.
DPD Golkar Jawa Barat mengultimatum kader di wilayahnya dengan memberikan sanksi jika terbukti mendukung calon presiden lain.
DPD Golkar Jawa Barat ini tetap konsisten dengan hasil Munas 2019 lalu, di mana Partai Golkar mengusung Airlangga Hartarto sebagai Capres 2019.
Tim Liputan CNN Indonesia.